Selamat sore, Anda menyaksikan Go Mudik, saya Reinhard Sirait.
Berikut kami sampaikan informasi mudik untuk Anda.
Pelabuhan penyeberangan Bakauheni Lampung mulai ramai.
Kementerian Perhubungan masih melarang truk yang tidak membawa sembako menyeberang hingga Senin dini hari.
Puncak arus mudik di pelabuhan penyeberangan Bakauheni diperkirakan hari ini.
Ribuan pemudik mulai meramaikan pelabuhan penyeberangan Bakauheni Lampung pada Minggu siang.
Antrian pemudik yang menggunakan sepeda motor memadati loket pembelian tiket hingga masuk ke dermaga.
Setiap pemudik harus antri sekitar 30 menit hingga 1 jam untuk mendapatkan tiket.
Untuk memperlancar arus balik, Kementerian Perhubungan mengundurkan jadwal penyeberangan truk barang.
Truk barang seharusnya sudah boleh diseberangkan dengan kapal Roro mulai hari Minggu 10 Juli.
Namun diperpanjang hingga hari Senin dini hari.
Kalau ini gini, ini kan yang arus balik paling tinggi kami perkirakan itu ya kemarin dan hari ini.
Yang kedua, nanti Jumat Sabtu minggu depan.
Karena anak sekolah kan kembalinya atau masuknya tanggal 18.
Jadi ada dua kali.
Jadi ada tahapan dan gelombang.
Ya, jadi makanya sekarang juga ya tidak terlalu padat lah.